Beranjak ke sorotan politik, Saudara, mundurnya caleg Ratu Ngadu Bonowula setelah memperoleh suara tertinggi di Dapil NTT.
Sempat memunculkan isu jika kemundurannya atas perintah Ketua Umum Partai Nasdem.
Namun Sekjen Partai Nasdem membantah.
Menurutnya, Ratu Ngadu mundur atas inisiatif pribadi.
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim bilang surat pengunduran diri Ratu Wulla sudah dibawa ke Surya Paloh sebelum ia mendapat penugasan khusus.
Meski begitu, Taslim tidak merinci apa tugas khusus yang dimandatkan Surya kepada Ratu Wulla.
Lebih lanjut, Hermawi juga mengklaim mundurnya Ratu Wula tidak berhubungan dengan suara Victor Laiskodat yang lebih rendah.
Saksi kita menyerahkan dua surat. Satu, surat pengantar dari Partai Nasdem. Kenapa? Karena memang begitu undang-undang mempersyaratkan. Tapi yang substansinya adalah surat pengunduran diri Ibu Ratu. Saya juga nggak sempat baca surat itu. Itu kan suratnya sangat pribadi.
Kalau mau tahu isi suratnya ada di KPU. Pak Victor salah satu calon.
Pak Victor salah satu calon, tapi ya belum pasti juga Pak Victor.
Ketika beliau membawa surat mengatakan kepada kita, kepada ketua umum, kepada kami.
Saya mengundurkan diri dari daftar calon ini. Setelah itu maka dia dapat tugas khusus.
Saya.
Sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat.
Ucapan terima kasih caleg Ratu Ngadu di awal Maret lalu.
Seakan tak ada artinya lagi.
Usai ia memilih mundur sebagai calon legislatif DPR Partai Nasdem Dapil NTT 2.
Suara Ratu Ngadu Wula mengalahkan mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat.
Saksi dari Partai Nasdem menyampaikan pengunduran diri Ratu secara tertulis.
Saat rekapitulasi di KPU Pusat.
Mundurnya Ratu Ngadu Wula membuat para pemilihnya di Sumba kesal.
Mereka menilai Ratu Ngadu sudah mengkhianati suara rakyat.
Menganggap bahwa itu pengkhianatan terhadap masyarakat Sumba secara umum.
Karena Ibu Ratu Ula itu menang telaknya itu secara umum di Sumba.
Berharap Ibu Ratu ini bisa menjadi orang yang mengutarakan kita punya isi hati.
Sebagai salah satu kabupaten yang terbelakang.
Sehingga suara-suara kami yang merasa kekurangan di sana.
Bisa disampaikan ke Senayan sana.
Pengamat politik menilai pengunduran diri Ratu Wulla akan menimbulkan spekulasi.
Adanya intimidasi, negosiasi, ataupun barter.
Bahwa ada ruang-ruang di mana partai punya hak untuk melakukan distribusi kekuasaan kepada kader.
Tetapi dia tidak kemudian mengkhianati kepentingan rakyat.
Tentu ke depan kita berharap bahwa
Pengalaman yang dibuat oleh partai politik tidak kemudian direplikasi oleh partai politik lain.
Jangan sampai masuk ke momentum pilkada itu ada upaya-upaya yang sama.
Ratu Ngadu tercatat sebagai anggota DPR Komisi 9.
Ia pernah lantang mengkritik Ikatan Dokter Indonesia.
Nah, Bapak Ibu Saudara sekalian, Kala memecat Dokter Terawan.
Terkait dengan kondisi yang terjadi hari ini, ya, pemecatan Dr. Terawan.
Ya, kami sebagai DPR kebetulan saya waktu itu berada di dapil ya.
Masyarakat bertanya, bahkan ada yang mengusulkan.
Bubar aja IDI, kenapa ada IDI?
Kalau semua harus apa namanya, ada hal yang baik untuk masyarakat.
Ini kok harus dilarang-larang seperti itu ya, harus dibatasi gitu.
Sikap wakil rakyat yang memilih mundur setelah mendapat mayoritas suara rakyat.
Tak hanya sang caleg, tapi juga parpol tempatnya bernaung. Kalix Taus, Kompas TV Kupang, Nusa Tenggara Timur.